PLT Gubernur DKI Jakarta Sumarsono tidak hanya menyangkut satu kebijakan saja.
Namun rupanya ada sejumlah atau ada beberapa kebijakan yang dikeluarkan oleh PLT Gubernur DKI Jakarta.
Yang saat ini juga bertentangan dengan kebijakan gubernur definitif, yaitu Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Sumarsono yang sebelumnya menjabat Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Dilantik menjadi pelaksana tugas atau PLT Gubernur DKI Jakarta Oktober 2016 lalu.
Ia menggantikan sementara Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Yang diharuskan cuti karena maju dalam Pilkada 2017.
Namun dalam waktu sekitar 3 bulan ini, Sumarsono sudah menorehkan beberapa gebrakan.
Yang mengagetkan sekaligus menggegerkan.
sumarsono menghentikan dua belas dari tiga belas proyek lelang senilai lebih dari rp empat triliun
dan menghentikan dua belas dari tiga belas proyek lelang senilai lebih dari rp empat triliun
Di era Ahok dengan alasan kebijakan umum APBD prioritas plafon anggaran sementara tahun 2017.
Belum dibahas dengan DPRD.
Sumarsono juga menerima usulan anggaran dari DPRD DKI Jakarta.
Yang membuat APBD naik dari Rp68,76 triliun menjadi Rp70,19 triliun.
Ia juga mengucurkan kembali dana untuk Bamus Betawi dari APBD 2016 sebesar 2,5 miliar.
Di stop Ahok.
Bahkan dalam APBD 2017, dana untuk Bamus Betawi itu kembali dianggarkan.
Langkah kontroversial Sumarsono yang lain ialah ketika ia melakukan rotasi.
Promosi, dan demosi ribuan anggota PNS di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Ia bahkan melantik 6 pejabat di posisi strategis Pemprov DKI Jakarta.
Termasuk sejumlah pejabat eselon 2 yang sebelumnya sempat diturunkan statusnya.
Menjadi staf oleh gubernur petahana.
Sumarsono juga menggelar rapat bersama dengan 46 Kepala Satuan Kerja Perangkat Daerah (SKPD).
Di kereta wisata dalam perjalanan menuju Yogyakarta.
Sebuah kebijakan yang belum pernah dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta sebelumnya.
Menurut Sumarsono, rapat di gerbong kereta dari Jakarta ke Yogyakarta adalah cara rekreatif.
Untuk menambah semangat kerja para kepala SKPD.